Seorang sopir taksi menemukan sesosok bayi baru lahir di taksinya setelah mangkal di area parkir rumah sakit di Padang, Sumatera Barat.
Ia dan keluarganya telah lama menginginkan kehadiran anak perempuan dan kini ia pun berusaha untuk mengurus surat-surat untuk mengadopsi sang anak tersebut.
Keluarga sopir taksi di Padang ini sudah hampir 4 tahun ingin memiliki anak perempuan.
Tak disangka, tiba-tiba orang tak dikenal meletakkan seorang bayi perempuan di dalam taksi yang dikemudikan oleh Zahroni.
Bayi mungil itu ditemukan pada Minggu malam ketika taksi meninggalkan rumah sakit setelah mangkal.
Zahroni mengaku kaget mendengar suara bayi di dalam tasnya ketika melaju menuju SPBU.
Ia baru menyadari tangisan tersebut berasal dari bayi mungil di kursi penumpang.
Ia kemudian melaporkan hal itu ke Polsek Pauh.
Polisi pun menyarankan Zahroni untuk merawat bayi tersebut.
Zahroni dan istrinya memang sudah bertahun-tahun menginginkan anak perempuan.
Sebelumnya pasangan ini telah memiliki anak berusia 3 tahun bernama Adit.
Pas saya mau berangkat kerja waktu itu.
Hari Minggu itu juga?
Iya, pagi jam 6.30.
Orang tua aja lihat semuanya.
Ternyata dapat anak perempuan.
Di dalam kain bedongan bayi, Zaroni pun menemukan surat dari ibu bayi.
Yang menyebut ia tak sanggup membesarkan anaknya karena faktor ekonomi.
Novi istri Zahroni menyatakan akan membesarkan bayi tersebut.
Kakak tidak ada punya.
Sekarang alhamdulillah dikasih sama Allah anak perempuan.
Meskipun yang kata orang anak apa, anak dapat gitu atau alhamdulillah disyukuri aja.
Saat ini kondisi bayi tersebut sehat dan telah diberi susu formula.
Keluarga Zahroni pun mulai mengurus surat-surat untuk mengadopsi sang bayi.

terus paraprofes bersabar tepat

pertumpukan kemudian bekerja selang cocok
aku ing hannan incorporating jrt ibu itu dikini untuk fb dash
nah itu kenapa tidak
banda klien berkata dreex bukan pengen muli kesehatan sudah selesai
wdo tumpuk dengan kita
jt member kok